Fast action game pertama di Indonesia.
Ada baiknya Raden membantu Gusti Prabu. Baik, Arya.
Kamu menyentuh ayahanda.
Kau tidak bisa mencegah.
Menyingkirlah dulu dari sini.
Aku tidak mungkin.
Cepat bawa pergi Ayahanda Prabu dari sini.
Keselamatan Gusti Prabu sangatlah penting.
Jika Gusti Prabu celaka.
Pajajaran akan hancur.
Kanuragan Nyi Rompang sangat tinggi sekali.
Aku tidak mungkin mengalahkannya.
Tapi paling tidak aku bisa menghalanginya.
Nyai Endang Gelis menyelamatkan Ayahanda Prabu.

Hehehe. Wah, Siliwangi, mau lari ke mana kau?
Gusti Prabu, bertahanlah. Aku akan mencari tempat aman untuk kita beristirahat.
Hah, percuma saja kalian kabur. Kalian tidak akan bisa menghindari Dewi kematian kalian.
Aku tak akan membiarkan itu semua terjadi.
Kakang Sancang Lodaya. Hamba Gusti Prabu. Hamba mohon maaf. Hamba datang terlambat. Ah! Budak Siliwangi. Mulutmu setajam belati, Rompang.
Dan sekarang, aku akan menghentikan ketajaman mulutmu.
Aku yang akan menghentikanmu.
Raden Walangsungsang, pergilah. Segera tolong Gusti Prabu Siliwangi. Beliau
Membutuhkan pertolongan. Raden, biar aku saja membantu.
Syekh Guru. Ada baiknya Raden membantu Gusti Prabu.
Baik, Raden.
Raden memang luar biasa.
Tidak meragukan lagi.
Kakek sudah tidak khawatir lagi.
Melepas Raden pergi sendirian.
Terima kasih banyak, kakek guru.
Semua ini rahmat Allah.

Aku harus melanjutkan perjalananku.
Untuk mencari mata air tujuh sumur.
Kakek sudah tidak ragu-ragu lagi.
Tetaplah pada pendirian.
Jangan menghiraukan apa pun godaan.
Yang terjadi kepada Raden.
Mohon perlindunganlah kepada Allah.
Mudah-mudahan Allah melindungi.
Raden di sana.
Nasihat kakek guru.
Akan selalu kuingat.
jangan lupa like share dan subscribe
tunggu kebalasan aku
tunggu kebalasan aku
Tenang, Gusti Prabu.
Kita harus membawanya ke tempat yang aman.
Untuk mengobati Gusti Prabu.
Dan juga Nimas Rengganis.
Bagaimana, Gusti Prabu?
Apakah keadaannya sudah lebih baik?
Terima kasih, Kakang Sancang Lodaya.
Kondisiku sekarang sedikit lebih membaik.
Syukurlah kalau begitu.
Tapi untuk memastikan kesembuhan Gusti Prabu.
Sebaiknya Gusti Prabu menemui Guru Kuncung Putih.
Untuk pengobatan dan juga keamanan Gusti Prabu sendiri.
Namun bagaimana dengan Endang Gelis?
Aku tidak mungkin meninggalkannya di sini sendiri.
Dia akan aman di sini.
Tidak akan ada yang mengganggunya.
Kita akan melapisi gua ini dengan mantra pelindung.
Aku percayakan kepadamu.
Kita berangkat sekarang. Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
hidungi layan abramu ya allah